Kantor Pengadilan Agama Jombang, Jawa Timur hampir setiap hari tidak pernah sepi.
Yang mengantre mayoritas para pemohon yang masih berusia cukup muda.
Angka cerai gugat menduduki urutan tertinggi di pengadilan agama ini.
Di masa pandemi ini perekonomian sangat turun, Mas.
Nomor antrian K045 perkara antara Awalnya suami saya jarang pulang, jarang perhatian, jarang nafkahi.
Nafkahi anak. Masfuta binti Wondet, Umi Hasanah binti Abdul Karim. Tahu-taunya itu selingkuh, Mas, di belakang saya.
Akhirnya saya memutuskan untuk bercerai.
Pengadilan Agama Jombang setiap hari menyidangkan antara 15 hingga 25 perkara perceraian.
Hampir dibilang usia-usia produktif lah.
Kalau orang sudah tua itu kan biasanya pikirannya panjang.
Kebanyakan anak-anak muda itu yang ya mungkin pengaruh.
Pihak ketiga jadi tengkar dan lain sebagainya.
Pada masa pandemi COVID-19 atau dalam kurun waktu tahun 2020.
Pengadilan Agama Jombang telah menerima sebanyak 3.046 perkara.
Di mana 2.836 perkara telah diputus oleh pengadilan.
Angka perceraian di Jawa Timur cukup tinggi di Pulau Jawa.
Di mana sampai akhir September 2020.
Badan Pusat Statistik mencatat ada 50.
Kasus perceraian hanya di Jawa Timur saja.
Pada 2019, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa bahkan menyebut.
Penyebab utama perceraian di Jawa Timur justru akibat adanya wanita idaman lain.
Atau bahasa pengadilannya, gangguan pihak ketiga.
Gubernur Jawa Timur menambahkan data terbanyak perceraian di Jawa Timur pada 2019.
Paling tinggi terjadi pada profesi guru.
Angka perceraian selama masa pandemi meningkat.
Selain faktor gangguan pihak ketiga,
Faktor ekonomi menyumbang tingginya angka perceraian di Jawa Timur.
Badan Pusat Statistik mendata penyebab perceraian yang paling umum di Jawa Timur.
Penyebab tersebut adalah akibat perbuatan zina, mabuk, berjudi, meninggalkan pasangan,
Dihukum penjara, poligami, KDRT, cacat badan, dan pertengkaran yang dilakukan secara terus.

tim liputan cnn indonesia